Berbagai proyek infrastruktur di ibu kota disebut Gubernur Anies Baswedan.
Belum mengantongi analisis dampak lingkungan lalu lintas atau AMDALALIN.
Akibatnya proyek-proyek yang sedang berjalan tersebut saat ini.
Membuat kemacetan ekstrim di beberapa titik di wilayah DKI Jakarta.
Cerita kemacetan di ibu kota seolah tak ada habisnya.
Dari tak seimbangnya rasio jumlah kendaraan dan jalan hingga kemacetan parah.
Yang disebabkan banyaknya proyek infrastruktur.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan,
Pengerjaan proyek infrastruktur di Jakarta seperti Light Rail Transit.
Jalan layang dan underpass ternyata belum mengantongi analisis.
Mengenai dampak lingkungan lalu lintas atau AMDALALIN.
Dalam pertemuan tadi terkemuka bahwa ada 10 titik pembangunan infrastruktur.
Dan ternyata di 10 titik itu tidak.
Pernah dilakukan AMDAL lingkungan dan proyek-proyek itu dilakukan.
Punya dampak lalu lintas yang tidak pernah diantisipasi sebelumnya.
Sekarang sedang kita.
Di lapangan adalah bapak-bapak ibu petugas dari kepolisian.
Dan petugas dari.
kita semuanya mengalami kerumitan

kesimpulan ini didapat anies dari hasil rapat koordinasi

yang di lapangan ini didapat anies dari hasil rapat koordinasi

Kesimpulan ini didapat Anies dari hasil rapat koordinasi.
Dengan Dirlantas Polda Metro Jaya.
Di Balai Kota Rabu kemarin.
Sedikitnya, ada 10 titik proyek pembangunan infrastruktur Jakarta.
Yang disebutkan tidak memiliki AMDAL lalu lintas.
Flyover Bintaro, Underpass Mampang Kuningan,
Underpass Kartini, Underpass Matraman,
LRT Cawang Dukuh Atas, LRT Velodrome Kelapa Gading,
Jalan Tol Depok Antasari, dan proyek Jalan Tol Becakayu.
Terkait hal ini, Gubernur DKI akan melakukan evaluasi.
Dan segera memanggil para penyelenggara pembangunan proyek.
Menurut Anies, tidak adanya Amdalalin telah menyebabkan kemacetan ekstrim.
Nah, itu yang nanti kita akan evaluasi, kita akan cek.
Ini kenyataannya sudah jalan.
Ini hal yang mengemuka dalam pertemuan.
Dan nanti kita akan.
Periksa semuanya lagi.
Kita sekali lagi saya ingin tegaskan.
Tata kelola itu harus dilaksanakan.
Karena ini bagian dari akuntabilitas.
Yang sedang berjalan di ibu kota, 6 proyek merupakan program pemerintah Provinsi DKI dan 4 proyek merupakan program pemerintah pusat. Andri Setiawan, CNN Indonesia. Amdal Lalin diperlukan untuk memperoleh izin mendirikan bangunan atau IMB. Gubernur Anies

Supriyatna yang terhubung melalui sambungan telepon. Selamat malam, Pak Yayat. Selamat malam, Mas Indra. Pak Yayat, ini kemudian muncul sebuah informasi yang cukup membuat warga Jakarta yang sering terjebak macet.
Macet begitu, seolah ini ya, saya katakan seolah menemukan pembenarnya. Oh, gara-gara ini akhirnya bahwa pembangunan-pembangunan sejumlah jalan.
Di Jakarta tidak punya analisis mengenai dampak lingkungan lalu lintas dan.
Di dalamnya. Apa itu, Karena salah satu contoh aja ya.
Akibat kemacetan misalnya.
Dia harus menambah petugas.
Dia harus membuat rambu.
Dia harus membuat itu.
Jadi external cost itu tidak menjadi bagian dari biaya investasi.
Nah, contohnya misalnya ada flyover, ada underpass.
Tiba-tiba ada rekomendasi untuk membuat jalan alternatif.
Berarti harus membuat rambu, membuat menambah orang.
Dan melibatkan polisi.
Kalau itu kan implikasi ada pembiayaan, harus kerjasama dan sebagainya.
Nah, di situlah rata-rata hampir semua rekomendasi-rekomendasi dari AMDAL lalu lintas itu.
Itu jarang untuk dieksekusi.
Karena persoalan sanksinya tidak kuat atau bahkan sangat administratif.
Dan kedua implikasi pembiayaannya menjadi tanggungan dari investasi di dalamnya.
Secara peraturan persyaratan misalnya dalam membangun jalan atau infrastruktur ini memang ada tidak, Pak Yayat?
Ada undang-undang lalu lintas, kemudian ada permen yang mengatur tentang AMDAL lalu lintas menjadi satu kewajiban yang harus dipenuhi.
Tapi dalam prakteknya hampir semua rekomendasi yang diberikan itu selalu punya implikasi terkait dengan cost yang harus dikeluarkan.
Dan harus diingat, ada namanya dampak sangat penting, penting, dan tidak penting.
Nah, dampak-dampak ini yang harusnya dieliminir dengan rekomendasi.
Dan pembiayaan yang harus dikeluarkan.
Jadi banyak orang yang contohnya seperti pembangunan mal dan sebagainya itu selalu meminta cobalah dinegosiasikan supaya rekomendasinya tidak terlalu berat.
Dan yang lebih berat lagi kadang-kadang, ya mohon maaf ini, dalam prakteknya 6 proyek yang dibangun di Jakarta ini adalah 6 proyek pemerintah semua.
Jadi ibaratnya jangan sampai jeruk makan jeruk lah gitu kan.
Jadi misalnya ada aturan tapi dalam hari ini pemerintahnya melanggar aturan, maksudnya begitu, Pak?
Ya begitu, konsekuensinya ewu fakeuh, nggak enak gitu kan.
Dan kedua ini juga atas nama pembangunan.
Jadi kadang-kadang atas nama pembangunan kita dianggap memang ya sabar sajalah untuk menghadapi kemacetan ini.
Padahal kalau kita ingat bahwa dengan kondisi struktur jaringan jalan yang masih sangat terbatas.
Implikasi dari pembangunan itu pasti mempunyai dampak.
Dan saya yakin kalau misalnya dia punya dokumen AMDAL lalu lintasnya.
Pasti ada rekomendasi-rekomendasi tindakan apa yang harus dilakukan.
Dan tindakan itu membutuhkan biaya maksudnya.
Dan itu yang dihindari oleh para secara investasi tidak menguntungkan begitu maksudnya.
Ya, jadi ibaratnya biaya lingkungan itu kalau menjadi bagian dari biaya investasi.
Itu investasinya makin besar kan?
Karena dia harus menanggung segala konsekuensi kerugian yang dihadapi oleh masyarakat.
Misalnya contoh, pihak kepolisian sudah mengatakan.
Kami selalu tidak dilibatkan dalam proses AMDAL.
Pasti pihak polisi tahu apa yang harus mereka lakukan ketika kemacetan.
Misalnya harus membuat pos polisi, menambah orang, menambah jam kerja.
Itu implikasi yang harus ditanggung oleh inisiator pembuat proyek.
Nah, di situlah persoalan persoalannya menjadi debatable.
Ini bagaimana menanggung biaya, sifatnya sharing atau apa?
Kalau pembiayaan.
Itu terkait dengan investasi bisnis, mungkin dia berani ngambil risiko.
Tapi kalau ini terkait dengan investasi kepentingan publik seperti jembatan dan jalan.
Nah, itu menjadi debatable itu.
Artinya aturannya menjadi tidak jelas ataukah bagaimana, Pak? Hanya karena.
Sebenarnya aturan ini berlaku untuk keseluruhan pembangunan apa pun.
Karena begini, dalam hitung hitungan usulan proyek di dalam rencana kerja pemerintah.
Setiap pembangunan itu pasti hanya dihitung.
Berapa biaya konstruksinya?
Tapi tidak pernah dihitung berapa biaya lingkungannya.
Nah, kalau dia masuk biaya lingkungan, dia harus menjadi bagian dari anggaran yang dimasukkan di dalam komponen rencana pembangunan itu.
Tapi yang menjadi pertanyaan, berapa besar biaya lingkungan yang harus ditanggung itu, itulah yang menjadi persoalan.
Karena dianggap nanti lama-lama, waduh, biaya investasi kita ini terlalu besar karena ada konsekuensi kerugian.
Nah, sebetulnya bisa dihitung selama masa pekerjaan prakonstruksi, konstruksi, dan pasca konstruksi.
Yang paling berat itu kan pada saat konstruksinya.
Di mana implikasi selama waktu pekerjaan itu pasti ada kerugian yang ditanggung oleh masyarakat. Gitu.
Baik, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini, kita ulas lebih lanjut.
Apakah memang kalau pembangunan itu bukan untuk kepentingan bisnis ya, tetapi untuk kepentingan publik.
Maka ada sebenarnya jalan keluar yang lain.
Karena kalau misalnya juga biayanya membengkak, tentu saja anggaran untuk daerah itu sendiri juga akan memakan anggaran cukup banyak.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, saat ini sudah bergabung di studio Firdaus Ali yang merupakan staf khusus Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Dan juga sekaligus pendidik dari Fakultas Teknik UI.
Selamat malam Pak Firdaus. Selamat malam. Di ujung telepon masih bersama kita Pak Yayat Supriyatna, pengamat tata kota. Tapi kita ke Pak Firdaus terlebih dahulu. Pak Firdaus, tadi dijelaskan Pak Yayat bahwa apa yang muncul sekarang ini dari Gubernur Anies

Multi years misalkan ya. Dalam persoalan seperti ini tentu kemudian karena proyeknya sudah dimulai, lalu kemudian timbul persoalan seperti itu, persoalannya timbul dari dulu sejak dari awal.
Sebetulnya gitu kan. Hanya kan kemudian karena saat ini barangkali gubernur baru menganggap bahwa ya saya perlu kemudian mengambil sesuatu hal yang kemudian menarik simpati publik lalu kemudian saya hentikan ini gitu. Ya sah-sah saja. Tapi kemudian tentunya kita harus cerdas.
Persoalan yang dihadapi oleh ibu kota ini kan so complicated, sangat complicated sekali.
Kekurangan infrastruktur, kemudian ya beban ya lingkungannya sangat berat sekali.
Terutama kemudian kita lihat di pembangunan infrastruktur jalan.
Tadi juga dikatakan oleh Kang Yayat tadi.
Daya dukung, daya tampung jaringan jalan kita itu kan sangat terbatas sekali.
Ya, ketika bebannya menambah terus ya.
Ketika terjadi kemudian ada proyek, kemudian terjadi penyempitan.
Sehingga kemudian ya konsekuensinya kemacetan panjang ya.
Saat ini tentu kemudian ya diharapkan ada sinergis antara Pemprov DKI Jakarta.
Dengan misalkan dia pihak Polda Metro untuk melakukan rekayasa.
Rekayasa lalu lintas ya dan sebagainya.
Tentunya kalau menghentikan proyek saya pikir ya sangat terlambat.
Sangat terlambat.
Kalaupun dihentikan nanti kemudian ya.
Kalau selesai AMDALnya katakan dalam sebulan, 2 bulan, 3 bulan gitu.
Ini akan jadi persoalan panjang.
Hanya di titik ini ya tentunya kemudian perlu kemudian pendekatan rekayasa.
Kedua adalah tentunya kemudian.
Biayanya dari mana, Pak?
Kalau tadi kan ada konsekuensi biaya.
Ya pemerintah dong.
Karena kan ini proyek pemerintah.
Ya, karena itu bagian dari konsekuensi kalau kita membangun. Ya.
Kalau kemudian ini adalah swasta, tentunya kemudian dibebankan ke swasta.
Walaupun saya pribadi, karena kebetulan saya mengajar AMDAL.
Saya mengatakan kalau AMDAL itu seharusnya bebannya beban pemerintah.
Jangan beban pemrakarsa.
Sebab kalau pemerkasa siapa yang mau spend uang.
Lalu kemudian hasil rekomendasinya kemudian akan memukul balik dia gitu.
Dan ini dilematis.
Akhirnya ngurusnya sekedar administratif tadi seperti kata Pak.
Sehingga timbul kemudian kenakalan-kenakalan.
Untuk kemudian menjustify bahwa proyek ini kemudian tidak menimbulkan dampak signifikan.
Atau dampak penting gitu ya.
Sehingga seharusnya tata kelola AMDAL kita itulah bebannya beban.
Dibayar dari mana?
Dari pajak yang dibayarkan oleh masyarakat.
Kemudian oleh dunia usaha.
Sehingga kemudian AMDAL itu benar-benar sesuatu yang kemudian bisa mengendalikan.
Atau mencegah timbulnya dampak lingkungan tadi gitu.
Pak Yayat, ini tadi kan sempat disebutkan juga oleh Pak Firdaus.
Bahwa persoalan ini sebenarnya persoalan yang lama.
Mungkin gubernur saat ini mengutarakan itu mungkin ada tujuan yang lain.
Mungkin seperti kemungkinan begitu ya.
Tapi begini Pak Yayat.
Ini tahu masalahnya.
Cuman pendekatannya dia ingin mengedepankan sisi normatifnya.
Jadi dalam arti selama ini kita buat aturan.
Bisa nggak aturan itu ditegakkan?
Karena selama ini kalau aturan itu terlalu menjadi constraint.
Orang buat aturan sendiri.
Jadi kalau struktur atau kebijakan itu terlalu mengekang,
Orang tahu, wah.
Ini amdalnya lama nih.
Bisa 2-3 bulan dari komisi belum keluar.
Sementara investasi harus jalan.
Makanya dalam hal inilah.
Apakah kita perlu merevisi kembali AMDAL yang selama ini sudah dibuat?
Aturan AMDAL maksudnya ya?
Aturan AMDAL maksudnya yang direvisi begitu ya?
Ya, aturan AMDALnya.
Jadi sekali lagi memang harus diakui.
Pada hal-hal yang dianggap urgent lah yang harusnya diambil sebuah terobosan.
Nah, yang kedua.
Tadi terkait beban, beban pembangunan dan beban lingkungan.
Betul Pak Firdaus Ali mengatakan.
Kalau ini ditanggung pemerintah.
Konsekuensi yang paling berat itu adalah.
Pada estimasi FS-nya.
Tentang kelayakan studi itu atau kelayakan dari finansial yang dibuat dalam proses pembangunan itu.
Karena yang paling berat itu adalah menghitung external cost-nya.
Mohon maaf ya, misalnya contoh yang di Pancoran itu.
Itu kan ada dua proyek antara LRT dan proyek Bina Marga.
Antara Adikarya Bina Marga.
Sebetulnya menurut informasi yang saya dapat.
Dua-duanya nggak mau ngalah.
Semua mengejar target.
Ya kan? Padahal kita berhadapan pada ruang yang sama.
Jika dua proyek pemerintah.
Pusat maupun daerah.
Seharusnya kan sudah tahu bagaimana konsekuensi pembiayaan atas nama pemerintah pusat.
Maupun konsekuensi atas nama pemerintah daerah.
Cobalah kita lihat di jalan MT Haryono itu.
Berapa kerugian yang didapat dari para pemilik perkantoran?
Perjalanan dan sebagainya.
Nah sekarang di situlah yang memang agak berat bagi siapa pun ketika.
External cost atau beban lingkungan itu harus ditanggung oleh pemrakarsa dalam hal ini gitu.
Ini menarik, saya nanti lanjutkan ke Pak Yayat ya setelah jeda berikut ini.
Karena disebutkan tadi sepertinya dua kontraktornya juga saling kejar target, kebut-kebutan.
Sementara korbannya mungkin pengguna jalan di sana yang sangat sempit sekali.
Mungkin ini sekaligus juga menjawab orang yang sering lewat di kawasan Pancoran.
Menjadi tahu ternyata penyebab kemacetan yang lebih parah selama ini adalah hal itu.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut Pak Yayat. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ketika 10 infrastruktur, pembangunan infrastruktur yang ada di DKI Jakarta ini kemudian disoroti tidak memiliki AMDAL lalu lintas.
Dan kemudian mengakibatkan kemacetan yang lebih parah.

Memang dikenal macet, tapi menjadi kemacetan yang lebih parah karena memang tidak memiliki AMDAL lalu lintas itu disoroti oleh Gubernur Anies Baswedan dan juga Dirlantas Polda Metro Jaya begitu.
Nah, kemudian persoalannya adalah ketika mengeluarkan AMDAL maka akan ada pengurusan AMDAL maka akan ada biaya tersendiri yang tentu tidak dianggap positif gitu, tidak dianggap baik tentu saja bagi sisi investasi.
Tapi begini Pak Firdaus, pertanyaannya, ketika proyeknya ini adalah proyeknya pemerintah.
Entah itu Pemprov atau pemerintah pusat, kan urusannya kan urusan pemerintah.
AMDAL urusannya juga mungkin kalau soal biaya kan biayanya pemerintah dari pembayar pajak sebenarnya kan.
Apa masalahnya? Kecuali itu proyeknya swasta, membangun mal dan lain sebagainya, mereka hitung hitungan finansial dan lain sebagainya.
Tapi kalau pemerintah sebenarnya kan tidak menjadi sebuah permasalahan tersendiri kalau ada biaya biaya tambahan seperti itu.
Ya, biasanya dalam perencanaan kita menghitungnya tadi itu adalah misalkan volume pekerjaan.
Elevated atau sekian kilometer kemudian underground, berapa?
Juta per panjangnya tadi.
Dan tidak mempertimbangkan kemudian lokasinya ada di mana.
Apakah dia ada misalkan di Semanggi, apakah dia kemudian ada di Ciputat.
Apakah dia ada kemudian di kawasan yang tidak trafficnya nggak berat.
Ini yang kemudian tidak diantisipasi dalam perhitungan perencanaan tadi mungkin ya.
Kedua, karena pemerintah juga merasa karena ini kan juga ya untuk kepentingan publik.
ya tentu kepentingan pemerintah
Publik menderita sebentar nggak apa-apa.
Toh ini untuk kebaikan. Iya.
Ketiga tentunya kemudian ya.
Jadi merasa mengeluarkan biaya pun berat sebenarnya bagi pemerintah.
Kalau bisa dihilangkan cost-nya tadi ya dihilangkan gitu.
Jadi cukup menghimbau dan meminta pengertian publik.
Udahlah, pengertian dulu lah, macet-macet dulu, kan dibangun jalan juga begitu Pak ya.
Dan ya sebetulnya tidak pernah diminta pengertian publik.
Ya pokoknya publik harus terima gitu.
Kalau diminta tadi itu kan dari awal.
Masih mending ya.
Dikasih tahu bahwa kita akan membangun underpass.
Ya, di Mampang Prapatan.
Lalu kemudian akan ada kira-kira 3 bulan, 4 bulan, 6 bulan gangguan traffic.
Ya, terutama pada jam-jam puncak tadi sehingga mereka punya alternatif.
Untuk tidak memilih karena rute tadi gitu. Nah.
Kembali ke tadi.
Tentunya kemudian situasi sekarang ini.
Menghentikan proyek itu adalah ya pilihan yang tidak.
Punya target ya tahun anggaran yang harus diselesaikan ya.
Yang juga perlu disoroti di lapangan.
Pengawasan terhadap pelaksanaan itu sangat lemah sekali.
Harusnya pengawasan siapa ini, Pak?
Ya juga pihak pemerintah.
Ya, misalkan penempatan material tadi itu tidak boleh mengganggu traffic yang sudah sempit.
Di beberapa tempat kemudian seenaknya aja ditempatkan.
nggak ada yang menegur nggak ada yang mengawasi
Dan ini yang justru juga memperburuk.
Namanya beban traffic tadi.
Kedua adalah seharusnya di AMDAL itu akan di state bahwa kendaraan yang membawa material hanya boleh masuk dari jam sekian sampai jam sekian.
Misalkan tengah malam.
Pada jam-jam kemudian jam-jam puncak.
Ada aktivitas kemudian ya material atau kendaraan bawa pasir atau tanah sebagainya masuk ke area tadi.
Tapi di sini kan nggak peduli.
Yang penting saya mengejar target proyek jalan.
Pengawasan ini juga memperburuk ketidak tertipan ya situasi traffic tadi.
Soal infrastruktur ini kan menjadi program yang sangat dikedepankan ya oleh Presiden Joko Widodo.
Ketika kemudian presiden sebagai pemimpin terdepan begitu mengatakan infrastruktur adalah yang paling utama.
Maka mungkin di daerah maupun di berbagai wilayah juga tentu akan kebut-kebutan akhirnya mengerjakan infrastruktur.
Tapi dengan permasalahan yang seperti ini begitu Pak.
Apakah ini artinya kemudian para kontraktor atau investornya
Pokoknya kebut aja infrastruktur.
Pokoknya jadi, kelihatan jadi sehingga kelihatan hasilnya.
Sehingga bisa diklaim oleh pemerintah begitu.
Tapi kalau dengan dampak yang seperti ini.
Apakah ini nanti akan kondisi yang seperti ini masih akan terus terlihat dan dialami oleh publik?
mungkin tidak hanya di jakarta tapi di berbagai wilayah
Mas Indra, saya boleh menanggapi Mas Indra.
Silakan, silakan Pak Yayat.
Nah, pertama begini.
AMDAL ini kan konsepnya pada tataran ideal ya.
Artinya ketika dia dibuat itu betul-betul sangat ideal.

Tidak bisa diterapkan pada tataran pragmatis gitu.
Jadi pendekatan yang akademik itu kadang-kadang bermasalah ketika implementasi.
Karena pendekatan bisnis, pendekatan prioritas, dan pendekatan yang memang sangat pragmatis sekali yang harus dilakukan.
Jadi artinya apa soal peraturan soal AMDAL ini dikesampingkan, diubah atau bagaimana Pak Yayat?
Nah, menurut paradigma saya itu memang harus ada semacam evaluasi.
Penempatan AMDAL pada lokasi-lokasi yang dianggap sangat strategis.
Artinya bisa saja pemerintah mengambil satu peran penting ketika dia dilakukan pada kawasan yang sangat strategis dan penting.
Contohnya tadi ya.
Misalnya untuk pembangunan infrastruktur di tengah kawasan yang cukup padat.
Punya impact skala besar.
Nah, di sinilah yang harus dihitung bersama-sama.
Bagaimana alokasi penganggaran dampaknya pun bisa masuk.
Dalam tahun anggarannya.
Jadi dalam hal ini untuk program-program yang terkait dengan pembangunan untuk kepentingan publik.
Harusnya semua dihitung nih.
Pada lokasi-lokasi mana?
Lokasi ini bersamaan misalnya.
Jadi itulah tugasnya BPLHD ya misalnya.
Memperhitungkan dan melibatkan semua stakeholder yang ada di dalamnya.
Pihak kepolisian untuk mengatasi kawasan kawasan terdampak mungkin tidak punya anggaran.
Sampai dia mengatakan.
Udahlah pakai supeltas saja lah.
Ya itu yang sekarang sedang diwacanakan juga ya.
Karena tidak ada anggaran.
Setiap selalu masalah terkait dengan beban pembangunan yang terkait dengan lingkungannya itu.
Itu kadang-kadang tidak dimasukkan dalam mata anggaran APBD-nya misalnya.
Atau tidak bagian dari rencana investasi yang akan dibuat.
Tapi mungkin tidak ini Pak ya.
Menurut Anda yang soal soal seperti ini itu justru beban bagi investor kemudian.
Bagi mungkin kontraktornya juga begitu.
Sehingga hasilnya yang dikhawatirkan oleh pemerintah banyak peraturan ini yang justru kemudian menghambat terjadinya pembangunan.
Jadi gini, biasanya investor itu minta negosiasi.
Negosiasi dalam komisi AMDAL itu ya kalau bisa jangan terlalu berat lah ini bebannya.
Tapi pertanyaannya kan tadi sama dengan Pak Firdaus Ali.
Siapa yang melakukan pemantauan?
Siapa yang melakukan evaluasi?
Jadi begitu pemantauan evaluasi tidak dilakukan, kemudian tidak ada sanksi terkait dengan rekomendasi yang diminta dalam kajian AMDAL itu.
Ya AMDALnya jadi amdal-amdalan lah.
Sekedar ada dokumen, tapi dalam prakteknya tidak pernah dijalankan.
Itu PR kita loh.
Bagaimanapun ketika ketentuan ini dibangun, orang tahu bahwa AMDAL ini menjadi constraint.
Bagi investasi, apalagi yang berkejaran dengan waktu.
Jadi kadang-kadang orang mengatakan apakah dia akan ditempatkan semacam dokumen, sebatas dokumen, atau punya konsekuensi logis harus dilaksanakan di dalamnya.
Nah, Pak Firdaus Ali, terkait ini kan sering kali juga kita mencoba melihat lebih besar.
Tidak hanya persoalan mungkin di DKI, tapi yang karena DKI adalah ibu kota.
Ketika Pak Jokowi juga melakukan banyak deregulasi.
Ini melihat semangatnya Pak ya, diregulasi.
Agar yang penting investasi banyak masuk, jalan dan lain sebagainya.
Nah, kalau kita lihat persoalan AMDAL dan pembangunan ini kan sering tadi Pak Yayat juga bilang pendekatan yang akademis sering tidak bisa menemui atau tidak sinkron dengan kondisi yang realistis di lapangan.
Terutama misalnya terkait dengan bisnis dan lain sebagainya.
Maka itu yang sejak awal saya tanyakan, jalan tengahnya bagaimana?
Amdalnya tetap bisa dipraktekkan secara benar benar.
Tidak hanya taraf administratif saja.
Tetapi investor juga tidak khawatir sehingga tetap jalan pembangunan ini.
Pertama terkait dengan proyek pemerintah.
Seharusnya AMDAL itu bukan jadi kendala.
AMDAL itu harusnya untuk membantu ya siapa pun baik publik maupun pemerintah.
Kalau apalagi proyek swasta.
Termasuk swasta tadi untuk memberikan security.
Akan sustainability dari bisnisnya dia.
Kalau pemerintah dari programnya tadi.
Kalau dari awal itu sudah diintegrasikan ke dalam pembiayaan perencanaan tadi.
Yang sering tidak diintegrasikan.
Kan di AMDAL itu kan ya ada nanti rencana pemantauan dan pengelolaan lingkungan ya.
RKL dengan RPL-nya gitu kan.
Tapi itu kan tidak juga dilaksanakan.
Kenapa Pak kira-kira?
Ya, tadi pertama adalah orang Indonesia kan sering ya bahasa Sundanya kumaha engke wae.
Kenapa kalau bisa tidak dilakukan karena ada beban nggak usah lakukan.
itu persoalan kultur berarti ya jadinya
Kalau kemudian nanti ada masalah baru selesai. Kenapa?
Karena kita sering manajemennya by accident, bukan by planning.
Nanti udah kejadian.
Kembali ke semangat membangun infrastruktur.
Ini akan kita hadapi di mana-mana.
Tidak hanya di Jakarta.
Spirit pemerintah sedang membangun infrastruktur, kalau saya boleh mengatakan sepanjang sejarah.
Republik ini berdiri 72 tahun ya, baru kali ini pemerintah betul-betul massively mengalokasikan.
APBN untuk membangun infrastruktur.
Karena kita punya lag yang luar biasa jauh sekali.
Karena kita tidak mengantisipasi pertambahan jumlah populasi, pertumbuhan ekonomi dengan.
Gap kita jauh sekali dibandingkan sejumlah negara lain.
Sehingga kemudian ketika pemerintah komit untuk membangun infrastruktur, sehingga terlihat.
Di mana-mana aktivitas ya pembangunan.
Nah, hanya kemudian ini tidak diimbangi dari aspek tadi bagaimana kemudian dampak yang.
Ditimbulkan tadi untuk bisa kemudian dikelola.
Di mana pun dampak pasti ada.
Kan kuncinya gimana? Bagaimana mengelola dampak tadi.
Ini yang kemudian tidak teradres dengan baik.
Artinya begini, yang kita lihat nanti bahwa tahun 2018 pemerintah juga mengalokasikan budget.
Yang signifikan untuk mempercepat pembangunan infrastruktur tadi.
Tentunya kemudian belajar dari pengalaman yang ada, seharusnya kemudian tata kelola pembangunan.
Proyek tadi, kemudian pemantauan dampak-dampak yang timbul akibat pembangunan infrastruktur.
Tadi itu sudah harus diintegrasikan.
Untuk menghambat ya jalan proyek tadi.
Harus dari awal direncanakan.
Jadi ini memang sekali lagi ini evaluasi dari pemerintah juga ini ya Pak ya?
Bahwa selama ini kalau memang mengetahui masalahnya, kalau bisa tidak dilakukan, tidak.
Karena ada persoalan ini, akhirnya ini menjadi sebuah evaluasi begitu.
Karena kita kan dalam hal disiplin lemah sekali.
Disiplin anggaran, disiplin kemudian pada pelaksanaan, kemudian disiplin untuk pemantauan juga.
Nah, tentunya kemudian bukan untuk mengexcuse ya.
Sangat wajar sekali kalau kemudian timbul banyak dinamika di lapangan.
Hanya kemudian dinamika ini tentunya kemudian harus diantisipasi dengan berbagai cara.
Komunikasi tadi itu orang diinform lebih awal.
Ketiga, kemudian jika dimungkinkan dicarikan way out.
Kalau orang kemudian di jalur tertentu kemudian mengalami penyempitan traffic, lalu kemudian.
Tidak dimungkinkan flow kendaraan di sana.
ya pemerintah kemudian menyediakan ya kendaraan kembali
Ya, kendaraan khusus untuk ya, itu juga solusi.
Di luar negeri dilakukan hal seperti itu.
Kedisiplinan untuk kemudian ya membantu menyelesaikan persoalan tadi itu juga salah satu.
Presiden sebenarnya concern tidak ketika bicara soal infrastruktur, tapi soal hal yang seperti ini, dampak yang lainnya begitu Pak ya.
Ini kan apa namanya efek samping ya.
Disebutkan efek samping bahwa soal AMDAL ini sebelumnya tidak terintegrasikan dalam soal perencanaan anggaran dan lain sebagainya.
Itu sudah mulai akan dievolusikan Pak?
Kita di Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat termasuk K3L, ya, persoalan menyangkut kecelakaan kerja.
Jadi setiap proyek tadi itu harus mengintegrasikan ya bagaimana memperkecil kecelakaan kerja tadi.
Ya, jadi sehingga kita bisa lihat dibandingkan barangkali 10 tahun yang lalu, tingkat kecelakaan kerja kita menurun.
Karena kita memang sangat serius di sananya.
Tetapi kembali ke Jakarta tadi.
Karena dalam saat yang bersamaan kita sedang speed up maju membangun infrastruktur.
Ada MRT, ada LRT, kemudian ada underpass, ada kemudian flyover.
Dan kemudian ada banyak proyek-proyek strategis yang juga dilaksanakan dalam saat bersamaan.
Sehingga timbullah kemudian tadi itu beban yang sangat berat sekali, terutama pada saat bagaimana pada jam-jam tertentu orang berangkat atau pulang ke pekerjaan tadi.
Dalam situasi seperti ini, tentunya kemudian ya kita bisa memberikan himbauan ya.
Bahwa dibutuhkan kebijakan kearifan dari pengguna jalan tadi atau pengguna sarana transportasi.
Kedua tentunya kesabaran. Kenapa?
Ini ibarat orang sakit. Sakitnya begini, kalau kemudian dia harus dibedah, memang sakit dan butuh biaya.
Tapi untuk apa? Untuk kesembuhan.
untuk kesembuhan yang lebih panjang
Berharap ya by Juni tahun 2018 nanti ketika kita mendekati Asian Games.
Insya Allah trafficnya akan jauh lebih baik dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Jangan-jangan traffic di situ lebih baik, ada pembangunan di sisi lain lagi.
Sepertinya tidak. Untuk kita mengejar 2018 Asian Games.
Makanya kemudian wajar sekali kalau kemudian tadi dikatakan Kang Yayan.
Di Pancoran tadi itu ada proyeknya Bina Marga, ada proyeknya kemudian LRT.
Kalau memang kita mau mengejar target.
Nah, kalau seperti itu Pak Yayat, ketika semua saling mengejar target dan lain sebagainya.
Tapi di sisi lain juga ada yang bilang begini, Jakarta emang dasarnya macet kok.
Jadi nggak, jangan cari-cari kesalahan lah soal.
Bisa nggak diterima argumen seperti itu, Pak Yayat?
Pertama begini, kita kan sepertinya mengulang hal yang sama.
Ini sebetulnya sinyal untuk mengingatkan bahwa kita punya aturan.
Punya ketentuan yang harusnya menjadi pegangan.
Tapi yang menjadi pertanyaan, kita membuat aturan tapi tidak berani menjalankan konsekuensi dari aturan tersebut.
Karena kelemahan terbesar kita adalah kita tidak pernah detail dan kurang koordinasi.
Yang sering terjadi koordinasi.
Maksudnya ini habis saja untuk rapat tanpa solusi.
Jadi yang menjadi tantangan terbesar sekarang adalah realitas yang dihadapi.
Contohnya misalnya ya, ketika dibuat underpass di Mampang tersebut.
Baru diketahui ketika dalam pekerjaan proyek, ada utilitas kota yang underground itu tidak diketahui.
Sehingga ketika akan diatasi itu nunggu proses lagi.
Misalnya contoh air, listrik, ternyata begitu ditanya bisa nggak diselesaikan?
Kami harus menunggu lelang dulu.
Jadi implikasi-implikasi kejadian ketika dalam prakteknya itu tidak diketahui di awalnya.
Maka terjadilah penundaan atau waktu pelaksanaan yang lebih panjang.
Jadi sekali lagi saya mengatakan banyak hal-hal yang harus kita perbaiki dari kejadian ini.
Khususnya pada hal-hal yang sangat strategis.
Pada lokasi strategis.
Maka harus ada satu tangan kuat menurut saya.
Mendorong perubahan-perubahan agar semua implikasi dari semua beban ini bisa ada dicari solusinya gitu.
Dan ini menjadi pembelajaran lah buat kita semua.
Bagaimana kita menghadapi risiko pembangunan pada kondisi yang betul-betul di bawah tekanan struktur.
Baik, terima kasih atas waktunya Pak Yayat.
Dan juga ulasannya yang sangat komprehensif malam ini.
Pak Yayat Supriyatna, analis tata kota telah bergabung melalui sambungan telepon.
Sebagai penutup singkat saja Pak Firdaus.
Jadi apakah dengan pelajaran yang dilihat
Begitu ya beberapa waktu terakhir ini terkait soal HAM dan lain itu.
Apakah masih bisa beriringan pembangunan tetap berjalan?
Tapi soal AMDAL dan dampak dampaknya yang mungkin efek samping ke masyarakat itu juga tidak terlalu dirasakan.
Sambil juga meminta pengertian masyarakat bahwa ya ini konsekuensinya ketika pembangunan itu terjadi.
Harus bisa. Kenapa?
Karena memang kita juga sedang berinvestasi untuk membangun masa depan kita.
Ketika pemerintah memutuskan untuk betul-betul serius membangun infrastruktur.
Dalam saat yang waktu yang paling pendek ini.
Tentunya kemudian dibutuhkan kesabaran dan pengorbanan.
Tapi kemudian jangan lupa bahwa dibutuhkan komunikasi publik yang bagus tadi untuk kemudian memberikan pengertian kepada publik.
Bahwa sabar sebentar.
Ini untuk pembangunan oleh pemerintah pusat maupun pemerintah provinsi juga ya Pak?
Sama ya, sehingga kemudian mereka paham bahwa ini hanya sejenak.
Kira-kira katakan beberapa bulan kemudian mereka akan mendapatkan suasana baru dalam menggunakan sarana prasarana yang ada.
Kalau tadi soal sanksi AMDAL itu.
Dikenakan sangat tidak terlalu memberikan efek jerah.
Apakah kemudian perubahannya dalam peraturan nanti akan dibuat ada efek yang bisa memberikan efek jerah gitu sanksinya, Pak?
Sebetulnya di peraturan itu sudah ada, di Undang-Undang Lingkungan Hidup, di Undang-Undang Lalu Lintas sudah ada.
Hanya kan kemudian persoalannya adalah enforcementnya masalahnya.
sudah ada sudah semua ada
Penegakan hukumnya.
Dan kita tidak perlu lagi membuat regulasi baru.
Yang dibutuhkan adalah bagaimana law enforcement-nya.
Penegakan hukumnya. Baik.
Terima kasih Pak Firdaus Ali atas ulasannya malam hari ini.
Dan memberikan informasi penting untuk kita semua.
Terkait dengan pembangunan infrastruktur yang di DKI Jakarta ini dinilai tidak memiliki amdalalin.
Kita jadikan ini sebuah pembelajaran. Terima kasih Pak Firdaus, selamat malam.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali, tetaplah bersama kami.